Lurah dengan kebijakannya mengambil report untuk membuat laporan dengan cara online.
Tak hanya makam Sunan Kalijaga dan keluarga inti.
Nah, pilihan dua inilah kemungkinan yang akan menjadi acuan Sintayong.
Ini. Usai.
You end up with a much worse situation than
Ya begini, kalau saya lihat ya, kalau ini kan baru sifatnya recovery. Recovery ini belum, istilahnya belum stabil begitu.
Perbandingan ketika seseorang dinyatakan.
Namun banyak permasalahan yang masih diabaikan.
Barang ini merupakan barang yang penting bagi kebutuhan pokok menjadi batas daripada kebutuhan untuk penghitungan kemiskinan.
Dan juga bagaimana situasi geopolitik pasti juga seperti kalau kita evaluasi.
Dr. Parsons mengatakan bahwa.
Selamat pagi Pak Beni, salam sehat Pak.
Hampir dua kali lipat dari prediksi pasar yang memperkirakan 170.000 gitu.
Jalan 119M itu juga kan di dakwaan.
Hingga yang masih menyala hanyalah.
Sudah jelas bagi individu dan pemilik usaha.
Karena tidak dibayang-bayangin dengan tudingan bagi sebagian orang.
Saya kira kalau bekerja secara profesional.
Convenient itu artinya kalau kita ke Tanah Abang kan repot dan seterusnya.
Ya, mereka itu mulai tinggi dan banyak promo-promo terjadi itu adalah setelah buka.
Apalagi kalau ada produk baru dan bahkan produk-produk lama yang merejuvenate gitu ya.
Anda bisa menjumpai makanan manis khas Eropa.
Uang dari mana 27 miliar rupiah ini tadi disebutkan oleh Direktur Penyidikan Kejagung Kuntadi.
Nanti kita bakalan taruh di piring, terus nanti kita siram.
Kemudian ada dugaan pemalsuan surat jalan.
Di mana memang rumah masyarakat Gaza juga sudah lama sekali mengalami pemadaman listrik total.
Ia memperkirakan kebutuhan belangko di Jakarta mencapai 8 juta pada 2020.
Kemudian ada 243 miliar di mana ini digunakan untuk perdam pengusutan.
Atau apa memenuhi undangan Mas Yovie. Jadi mau serius juga berarti nyanyi, Mas, ya?
Yang dulu Kabupaten Kuningan itu diduduki oleh Hindu Samadura.
Yang memang harus kita akui bersama adalah soal ekonomi.
Gitu ya. Denda sampai 5 miliar ya.
Sebenarnya. Tapi kami paham karena memang data yang masuknya berbeda.